Seperti inilah keseruan tradisi tebar uang atau udik-udikan yang digelar Persatuan Perantau Pedagang Seafood dan Pecel Lele di Desa Bogoharjo, Lamongan, Jawa Timur, Senin pagi.
Uang pecahan 10.000, 5.000 hingga Rp2.000 disebar dan langsung menjadi rebutan ratusan warga.
Bukan hanya anak-anak, orang tua dan kakek nenek pun ikut berebut uang yang berterbangan.
Bahkan demi uang pecahan baru ini, warga saling berdesakan, terjatuh hingga terinjak. Rebutan apa? Rebutan apa? Rebutan uang. Udi-udian. Iya. Siapa yang udi-udian ini siapa? Perantauan. Perantauan. Iya. Dapat berapa? Dapat banyak. Banyak. 28. 28. Seneng, Mbak ya? Suka. Suka ya.
Setiap mudik Lebaran,
Para pedagang seafood dan lalapan pecel lele rutin menggelar tradisi udik-udikan sambil bermaaf-maafan dengan warga satu desa.
Ini acara halal bihalal perantauan yang khususnya rata-rata mayoritas dari kampung Desa Bugoharjo.
Yang berprofesi penjual seafood dan lalapan se-Nusantara Indonesia. Lalapan apa?
Dalam suasana halal bihalal perantauan se-Nusantara tahun 2000.
Tradisi udik-udikan sempat mandek 2 tahun akibat wabah pandemi COVID-19.
Adapun jumlah warga Desa Bugoharjo Pucuk Lamongan yang merantau sebagai penjual seafood dan pecel lele hampir 2.000 orang.
Sesaat setelah petasan besar meletus, Senin pagi, acara syawalan di Kampung Jaten Cilik, Telogomulyo, Semarang pun dimulai.
Warga segera membagi kupat rambut berisi sayur toge dan kubis, serta uang kepada anak-anak dan remaja yang antusias menunggu seusai sholat subuh.
Diberi nama kupat rambut karena saat dibelah, ketupat yang memiliki isian sayur ini menyembul serupa rambut.
Selain merayakan tradisi Syawalan, sebagian warga Jaten Kidul memasak dan berbagi kupat rambut untuk sedekah bagi keluarga yang sudah meninggal.
Itu yang dulu punya anak yang sudah meninggal.
Itu menyediakan seperti ini, istilahnya sedekah untuk anaknya yang sudah meninggal.
Menurut warga, tradisi ini mulai digelar tahun 1951 silam.
Awalnya warga yang pulang mengungsi seusai perang kemerdekaan berbagi makanan kepada sesama saat Lebaran Syawal.
Kupat yang dibelah memiliki filosofi hati yang terbuka untuk saling memaafkan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.